Sementara itu, pemerintah Provinsi Jawa Barat belum akan membuka sekolah dalam waktu dekat.
Kemungkinan besar institusi pendidikan seperti sekolah dan pesantren baru akan dibuka pada Januari 2022.
Setelah wabah virus corona dianggap sudah meredah.
Tapi kalau ada keputusan tidak di Januari, nanti kita sampaikan secara khusus.
Karena kita butuh waktu, kita tidak boleh mengorbankan anak-anak yang di Jawa Barat.
Hampir nol anak sekolah yang terpapar oleh COVID.
Rasio yang luar biasa harus kita jaga.
Dalam pendidikan juga ada pesantren, maka kita sedang menggali informasi tata cara.
Agak beda ya, mereka berasrama, istilahnya kobong kan.
Pendempetan dan lain sebagainya.